Apa pun alasan kamu, kamu tidak dibenarkan melakukan hal seperti itu.
Kamu tadi ketemu sama Boy kan?
Kamu pacaran sama dia kan? Iya kan?
Pi, aku emang habis ketemu sama Boy, tapi aku gak pacaran sama dia.
Papi tidak mau dengar lagi penjelasan kamu atau alasan kamu apa pun juga.
Sekarang satu yang papi minta.
Kamu minta maaf. Kamu datang sama Adriana, kamu minta maaf sama dia.
Dia adalah ibu kamu sekarang.
Minta maaf sama dia kalau kamu tidak mau mendengar omongan papi.
Papi akan masukkan kamu ke asrama.
Ngerti kamu? Titik.
Adriana tuh nyebelin banget ya.
Masa gue harus minta maaf sama Adriana sih?
Orang bukan gue yang mulai duluan.
Makasih ya udah mau jagain anak tante yang ganteng kuadrat ini.
Dengerin ya, jangan sampai anak tante yang ganteng ini lecet lagi nih. Oh, iya.
Iya, Tante tenang aja itu mah.
Yan, Kal, makasih ya udah mau ngejagain Boy.
oke seperti itu
Oke.
buruk buruk amat mah
udah boy bawa pulang dulu ya
Orang tua lu tuh lucu banget ya.
Ganteng.
Makasih ya udah mau nemenin gue di sini.
Aduh, santai aja lah, Boy.
Lagian kan waktu itu lo pernah jagain gue di rumah sakit.
Sekarang gantian waktunya gue jagain lo.
Lu kayak sama siapa aja.
Gue masih bener-bener salut nih sama aksi lu tadi pas bertanding.
Set, Chandra kalah sama lo.
Bener banget tuh, Boy.
Ah, kalau gue di situ sih pasti gue udah tepar.
Itu semua berkat kekuatan cinta yang membangkitkan semangatmu, nak.
Kekuatan cinta maksud lo apaan?
Gue denger kali waktu Reva bilang sayang sama lu pas lu jatuh.
100%. Oh, jadi lo LDR.
Iyalah denger.
Gua kan ada deket ring.
Gawat juga itu kamu nguping lu ya.
Ya, gue sih bersyukur banget bisa menang lawan Chandra.
Dan mudah-mudahan aja.
Si Chandra tepatin janjinya.
Kalau Chandra sih gue yakin, Boy.
Dia bakal tepatin janjinya.
Tapi gue gak yakin kalau masalah Rio.
Soalnya tadi pas kita beli makanan.
Rio sama temen-temennya aja tuh nyerang kita.
Iya, rese tuh anak.
Bener ya si Rio ya.
Selalu aja cari masalah sama kita.
Ya udah, lu berdua harus hati-hati ya.

Pak Amir ngantuk ya?
Ya.
Enggak kok, Bu.
Pak Amir kalau mau pulang, pulang aja duluan, gak apa-apa kok.
Terus nanti ibu pulang sama siapa?
Saya bisa naik taksi kok sendiri.
Jangan naik taksi, Bu. Ini kan udah malam.
Mendingan saya tungguin aja sampai Bu Devi bosen.
Devi nggak mungkin bosen lah.
Pak Amir biar gak bosan, mendingan Pak Amir nonton TV.
Iya benar gitu.
Jat, matiin gak TV-nya?
Yaudah, yaudah, gak usah nonton TV deh.
Sayang, kayaknya ini udah malam.
Kayaknya aku pulang duluan ya, gak apa-apa kan?
Kamu istirahat di sini ya.
Kamu hati-hati pulangnya tapi ya.
Ya udah, istirahat ya. Ya.
Jagain pacar gue.
Gak disuruh juga pasti dijagain.
Gue gak nyuruh, gue minta tolong.
Jangan kebanyakan gerak, Bang, ntar

adalah tranquilitsi yang paling elders effects
Aduh, ini.
Pasti ada.

kantil itu punya ikan karena
Reva, kamu ini apa-apaan sih?
Tuh kan, aku udah yakin banget nih.
Pasti Adriana tuh udah ngomong yang enggak-enggak ke papi duluan.
Pi, Papi tuh harus denger dulu. Kenapa?
Kenapa aku tuh bisa mukul Adriana?
Itu ada alasannya, Pi.
Itu semua karena Adriana dulu.
Papi tidak butuh penjelasan kamu.
Karena apa pun alasannya, kamu tidak boleh melakukan tindakan seperti itu.
Adriana adalah ibu kamu yang harus kamu hormati.
Kamu tidak boleh kurang ajar sama dia.
Kamu harus hormat sama dia.
Apa kamu mau jadi anak durhaka?
Pi, aduh Pi, aku tuh gak mulai duluan.
Siapa juga sih yang mau cari ribut sama dia?
Aku juga gak berniat buat mukul dia, Pi.
Itu tuh gak sengaja.
Orang Adriananya terus yang mancing-mancing emosi aku.
Dia tuh ganggu aku terus, Pi.
Masalahnya tuh kayak gitu.
Papi mau nanya sama kamu sekarang.
Papi tidak mau lagi.
Mendengar penjelasan sedikit pun dari kamu.
Karena apa pun alasan kamu, kamu tidak dibenarkan melakukan hal seperti itu.
Kamu tadi ketemu sama Boy kan?
Kamu pacaran sama dia kan?
Pi, aku emang habis ketemu sama Boy, tapi aku gak pacaran sama dia.
Papi tidak mau dengar lagi penjelasan kamu atau alasan kamu apa pun juga.
Sekarang satu yang papi minta.
Kamu datang sama Adriana, kamu minta maaf sama dia.
Dia adalah ibu kamu sekarang.
Minta maaf sama dia kalau kamu tidak mau mendengar omongan papi.
Papi akan masukkan kamu ke asrama.
Ngerti kamu? Titik.
Adriana tuh nyebelin banget ya.
Masa gue harus minta maaf sama Adriana sih?
Orang bukan gue yang mulai duluan.
Oki sama Ivan tuh. Kejar, kejar.
dia sudah selesai menang
wah oke sama ivan tuh
jangan mel sering memer consort
datang bingung pengalaman tajian berikutnya